Ibu Ainun hadir bersama Anda hari ini?
Saat ini.
Apa yang Anda sampaikan melihat monumen ini kepada Ibu Ainun?
Indah ya, Ma.
Satu kata tentang Ainun Habibie.
Ainun adalah separuh jiwa saya.